Sementara itu hadir sebagai terdakwa yang digali keterangannya, Richard Eliezer kembali menceritakan kronologi pembunuhan Yosua Hutabarat.
Kepada majelis hakim, Richard mengatakan ia diperintah untuk membunuh Yosua.
Hal ini disampaikan Richard dalam persidangan lanjutan kasus kematian Yosua di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan yang digelar pada Kamis pagi.
Richard menjelaskan perintah Ferdy Sambo mulai diterimanya saat di rumah Saguling.
Di tempat yang sama, Sambo juga memberi arahan untuk merekayasa cerita terkait penembakan.
Kepada Richard, Ketua Majelis Hakim Wahyu Iman Santoso bertanya, apakah Richard tidak berusaha menolak dan menjawab perintah Sambo bahwa dirinya belum pernah membunuh.
Richard mengaku hanya menjawab siap atas arahan perintah atasannya.
Setelah diberi arahan, Richard mengaku berangkat ke rumah Duren 3, satu mobil bersama Putri Candrawati.
richard mengaku bahwa dia tidak pernah menjawab perintah atas arahan perintah yang diberikan oleh pak riki dan almarhum joshua
richard mengaku bahwa dia tidak pernah menjawab perintah atas arahan perintah yang diberikan oleh pak riki dan almarhum joshua
richard mengaku bahwa dia tidak pernah menjawab perintah atas arahan perintah yang diberikan oleh pak riki dan almarhum joshua